Komisi Pemberantasan Korupsi KPK rencananya akan kembali memeriksa sejumlah saksi dalam kasus suap jual beli jabatan.
Yang menyeret Bupati Nonaktif Klaten Sri Hartini.
Sri Hartini ditetapkan sebagai tersangka bersama Kepala Seksi SMP Dinas Pendidikan Klaten, Suramlan.
Salah satu pihak yang Selasa besok diperiksa KPK adalah Kepala Dinas Pendidikan Klaten, Pantoro.
Pantoro mendapat surat panggilan dari KPK akhir pekan lalu yang dialamatkan ke kantornya.
Dalam surat tersebut, Pantoro mengaku diperiksa dengan status sebagai saksi untuk kedua tersangka.
Meski tak tahu berapa jumlah pasti orang yang akan diperiksa KPK,
Pantoro mendengar bahwa akan ada saksi-saksi lain selain dirinya yang diperiksa besok.
Pemeriksaan akan dilakukan di Mapolres Klaten, Jawa Tengah.
Sudah masuk kemarin. Kapan diterima surat dari KPK ini? Kemarin ya. Saya ambil kemarin di kantor.
Tapi dari teman saya udah ngabar.
Hari Jumat sore itu. Saya Sabtu ya, Sabtu. Redaksional di surat itu bunyinya seperti apa kira-kira, Pak?
Ya, sebagai saksi.